Jadi begini Pak Rijal, Bu Amina. Kedatangan saya ke
Kamu gak ke depan? Nggak mau.
Kalau kamu ke rumah orang terusan kamu gak dihargai, enak gak?
Mau? Mau nggak dihargai? Enggak sih, Ma. Terus?
Terserah. Andri, masukin dapur dulu. Cepetan balik lagi ke depan.
Udah bawa belakang, terserah kamu.
Nah, itu Pak Rizal, Pak.
Kalau yang itu Bu Aminah. Apa sih?
Yang itu Andri, anak sulungnya mereka.
Kalau semua handphone mati, gue ngomong sama siapa dong?
Saya Albert, Pak.
Istrinya Akang Rizal.
Yang penting penghuninya luar biasa.
Udara di sini segar sekali, Pak Rijal.
Mangga Indramayu.
Dari Indramayu.
Gak kalah sama mangga harum manis.
Terima kasih ya.
Nggak bisa mempersiapkan apa-apa.
Nggak jadi masalah, Bu Aminah.
Ini anak kita yang kedua, Indra.
Terima kasih Pak Rijal. Terima kasih Bu Aminah.
Emang kenapa sih kalau gue di sini?
Gue kan mau lihat.
Ngeliat lu tuh ganggu.
Gak mau gue.
bapak ada coba

Terima kasih di Andri ya.
Kalau lu ngunciin gua, jangan lupa jendelanya juga.
Gue cuma pengen ada di sini.
Adanya lu di sini tuh ganggu.
Udah sana keluar.
Gimana sih? Sopan. Ada tamu.
Gak apa-apa, Pak Rijal.
Ada Dek Selvi di rumah Mas Rizal.
Oh, terus urusannya sama kita apa?
Sampai mau masuk berita enggak?
Saya mau ganti baju.
Siapa tahu saya difoto.
Kampung Tanah Baru mau masuk berita.

Jadi begini Pak Rijal, Bu Amina. Kedatangan saya ke